Pelabuhan Sunda Kelapa menyimpan banyak sejarah di masa lampau.
Mulai dari cikal bakal lahirnya ibu kota DKI Jakarta.
Hingga jejak perdagangan rempah-rempah Nusantara.
Di Jelajah Kemerdekaan kali ini.
Produser lapangan Nabila Putri akan mengajak Anda.
Untuk menyusuri Pelabuhan Sunda Kelapa yang kini juga dialihfungsikan.
Menjadi situs sejarah.
Pelabuhan Sunda Kelapa, pelabuhan yang sangat terkenal sejak abad ke-5 Masehi.
Dan dari pelabuhan inilah yang menjadi titik balik.
Dari lahirnya kota metropolitan DKI Jakarta.
Pelabuhan Sunda Kelapa memang sangat tersohor sejak abad kelima Masehi silam.
Pelabuhan ini menjadi saksi bisu dan titik balik lahirnya Jakarta.
Pada 22 Juni 1527, sejak Kesultanan Demak Cirebon.
Berhasil mengusir Portugis dan mengubah nama Sunda Kelapa.
Namun sebelum itu, Pelabuhan Sunda Kelapa lebih dahulu dikenal.
Sebagai lokasi penting dalam aktivitas perdagangan internasional.
Hampir seluruh pedagang-pedagang dari luar negeri kala itu.
Seperti Tiongkok, Arab, India, Inggris, Belanda, dan tentu saja Portugis.
Berdatangan ke pelabuhan ini.
Ketika itu produksi produksi dari wilayah timur.
Yang diangkut dari Pelabuhan Makassar misalnya.
Sebelum diperdagangkan ke luar wilayah Nusantara.
Itu biasanya diangkut ke Sunda Kelapa.
Tetapi sebetulnya Sunda Kelapa baru betul-betul berkembang nanti.
Setelah di era VOC.
Di era VOC, Pelabuhan Jayakarta kemudian berganti nama lagi.
Menjadi Pelabuhan Batavia.
Peran Pelabuhan Batavia semakin penting.
VOC tidak hanya membangun benteng dan gudang penyimpanan,
Tetapi juga menghubungkan pelabuhan dengan membangun parit dan kanal.
Yang dialiri Sungai Ciliwung.
Tujuannya untuk memenuhi kebutuhan.
Masyarakat di dalam kota Batavia.
Jika ingin melihat jejak peninggalan era kejayaan Pelabuhan Sunda Kelapa,
Museum Bahari yang berlokasi di Penjaringan, Jakarta Utara.
Berdekatan dengan pelabuhan ini bisa jadi jawabannya.
Di Museum Bahari kita punya beberapa foto dokumentasi.
Dari perkembangan area Museum Bahari beserta Sunda Kelapa.
Dari tahun ke tahun itu ada di Menara Syahbandar.
Lalu ada penggambaran kapal-kapal tadi yang pernah singgah di Sunda Kelapa itu seperti apa.
Lalu ada diorama sejarah juga kedatangan bangsa asing ke Nusantara.
Jelajah Kemerdekaan edisi Pelabuhan Sunda Kelapa.
Saya lanjutkan ke Menara Syah Bandar.
Menara ini masih satu area dengan Museum Bahari.
melalui syah bandar ini jumlah barang dagangan yang masuk dan keluar dari pelabuhan
dapat diketahui secara terperinci
Jumlah barang dagangan yang masuk dan keluar dari pelabuhan dapat diketahui secara terperinci.
Catatan dari Syah Bandar juga secara rutin dilaporkan ke negeri Belanda kala itu.
Pelabuhan ini punya posisi geografis yang unik ya.
Karena dia terlindungi oleh sebuah teluk yang ditaburi oleh pulau-pulau.
Yang kita kenal dengan nama Kepulauan Seribu, meskipun jumlahnya nggak ada 1000.
Jadi secara geografis dia relatif aman ya dari kemungkinan datangnya ombak besar misalnya.
Ataupun kemungkinan dari serangan dari luar karena ada banyak pulau-pulau yang.
Di depan pelabuhan ini.
Namun memasuki abad ke-19, pelabuhan Sunda Kelapa mulai sepi.
Akibat terjadinya pendangkalan air di daerah sekitar pelabuhan.
Pendangkalan air lantas menyulitkan kapal dari tengah laut yang hendak berlabuh.
Padahal saat itu terusan Suez baru saja dibuka dan seharusnya.
Bisa menjadi peluang besar bagi Pelabuhan Sunda Kelapa.
Alhasil, pada saat itu Belanda mengembangkan pelabuhan baru di kawasan Tanjung Priok.
Yang kemudian berkembang menjadi pelabuhan terbesar di Indonesia.
Pelabuhan Sunda Kelapa memang tak lagi melayani hilir mudik kapal untuk perdagangan internasional.
Dan sudah tidak sesibuk masa jayanya.
Namun mengingat nilai sejarah yang dimilikinya,
Kini pelabuhan dialihfungsikan menjadi situs sejarah.
Jadi, apa Anda tertarik untuk menjelajahi masa lampau lewat Pelabuhan Sunda Kelapa?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.